Ya, untuk membahas nasib warga Kampung Bambu yang terancam tergusur dalam waktu dekat,
Telah hadir bersama kita Abdillah Ahsan.
Kepala Lembaga Demografi Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia melalui Zoom.
Selamat pagi Pak Abdillah, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Abdillah, kita tadi sudah menyampaikan tayangan terkait dengan polemik warga Kampung Bambu ya.
Di kawasan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Di mana di sana mereka akan tergusur, dalam artian mereka akan direlokasi nantinya.
Karena memang dalam waktu dekat kawasan tersebut akan diperuntukkan dalam pembangunan dan tata lokasi.
Yang diperuntukkan untuk JIS dan kawasan sekitarnya.
Bagaimana pendapat Anda, Pak, terkait hal ini?
Terutama tidak hanya kasus yang terjadi di JIS.
Tapi juga sengketa yang acapkali terjadi tidak hanya di Jakarta.
Tapi sejumlah tempat lain.
Di mana masyarakat sering kali terjadi konflik dengan negara.
Terutama terkait dengan kepemilikan lahan atau penggunaan lahan.
Yang ternyata adalah milik negara.
Dan mereka sudah bertahun-tahun.
bertahun tahun tinggal disana
Kemudian ketika negara ingin mengambil alih.
Menata kelola lagi.
Terjadilah kontroversi dan terjadilah konflik.
Baik, terima kasih Mas Yuda atas pertanyaannya.
Kita kembali kepada konsep.
Pembangunan yang berkelanjutan.
Jadi dalam perencanaan pembangunan kita harus mempertimbangkan keberlanjutan.
Jadi pembangunan itu harus benar secara ekonomi.
Harus benar secara lingkungan.
Dan harus benar secara sosial.
Dalam konteks Kampung Bambu ini.
Seharusnya perencanaan pembangunan melibatkan masyarakat sekitar.
Implikasinya kepada masyarakat sekitar.
Dan pemerintah tidak bisa.

Kejadian seperti ini tidak perlu terjadi ya, karena Jakarta sudah sangat berpengalaman, kemudian memiliki modal yang besar dalam hal APBN-nya yang sangat besar, sekitar 80 triliun untuk melayani 10 juta penduduknya.
Dan itu sangat besar dibandingkan dengan Jawa Barat yang hanya 40 triliun untuk melayani 40 juta.
Sehingga Jakarta seharusnya punya modal untuk.
Melayani warganya dengan lebih baik.
Iya, Bapak. Tadi kalau kita sempat mendengarkan pernyataan dari salah satunya pihak PT KAI yang mengatakan karena lokasi tersebut adalah wilayah ilegal.
Jadi seharusnya tidak boleh ditempati, maka tidak ada kompensasi buat warga di sana.
Padahal ada 240 KK dan mereka menolak, tidak bisa menolak untuk direlokasi.
Tapi mereka berharap setidaknya mereka bisa mendapatkan kompensasi terhadap kondisi di mana mereka harus direlokasi.
Seperti halnya misalkan warga Kampung Bayam.
Yang mereka juga mendapatkan kompensasi sehingga bisa mencari tempat tinggal baru.
Bagaimana ini kondisinya, Pak?
Saya kira pemerintah harus berinovasi dan berimprovisasi ya.
Jangan hanya mengedepankan ego sektoral ya.
Ego sektoral, ya kalau ini bukan area saya, kemudian kami nggak akan menangani.
Pemerintah tidak bisa seperti itu.
Pemerintah DKI Jakarta terus mampu melakukan koordinasi lintas pihak, lintas sektor.
Dengan melibatkan kementerian terkait, dengan BUMN BUMN terkait.
Dan yang kita harus pentingkan adalah manusiakan penduduk di Jakarta. Ya.
Untuk supaya kesejahteraannya tidak menurun.
Jadi tidak bisa lagi pakai pendekatan legalitas, kemudian ego sektoral.
Itu harus diatasi.
Dan itu perlu kepemimpinan pimpinan daerah yang kuat untuk menyelesaikan masalah ini.
Sama sekali tidak indah dipandang ya.
Ada Jakarta International Stadium yang sangat megah.
Tapi efek negatifnya kepada penduduk sekitar tidak ditangani dengan elegan.
Saya kira ini satu kritik yang harus disampaikan kepada Jakarta di tengah HUT-nya yang ke-400.
Pak Abdillah, tapi kalau bicara mengenai legalitas sendiri ya.
Warga di sana tinggal di tanah memang milik negara.
Dan mereka bertahun-tahun di sana.
Kemudian di satu sisi negara seperti halnya.
Memiliki legalitas untuk melakukan pembangunan.
Kemudian menata ulang suatu lahan.
Lalu apakah memang negara bisa dalam tanda kutip cuci tangan?
Tidak perlu memberikan ganti rugi.
Dan sebenarnya apabila memberikan kompensasi.
Seperti apa bentuknya nih Pak idealnya?
Apakah memang seharga NJOP?
Ataukah hanya berdasarkan uang tali asih seperti itu saja, Pak?
Ya, ini semuanya perlu dialog.
Ya, mengedepankan dialog dan mencari solusi bersama.
Dan kalau kita lihat APBD.
Sebenarnya anggaran itu banyak ya.
Anggaran itu ada.
Tinggal kemauan ya.
Dan untuk mencari solusi bersama.
Kemudian bisa juga kita melibatkan pihak swasta.
Untuk terlibat dalam mungkin membantu mereka ya.
Ada CSR CSR yang bisa dikerahkan.
Ya, dan carilah solusi bersama.
Entah ditempatkan di tempat lain ya.
Mengedep wongke lah kalau bahasa Jawanya itu.
Memanusiakan para penduduk kita.
Peresmian JIS ini dijadwalkan pada bulan Juli.
Yang kurang lebih tidak lebih dari satu bulan lagi, Pak.
Jadi jadwalnya pada Juli 2020.
Kawasan tersebut harus sudah diterapkan.
Dan penertiban akan dilakukan.
Bagaimana Anda melihat langkah penertiban?
Sementara di satu sisi mungkin belum ada relokasi.
Dan biasanya dengan penertiban yang mendadak seperti ini.
Pastinya ada yang menjadi korban, Pak.
Ya, ini saya melihat ini.
Dalam proses bangunan fasilitas besar ini.
Seharusnya penertiban atau penyelesaian ekses ekses yang timbul.
Itu sudah dijalankan sejak awal.
Ya. Tidak boleh mendekati deadline.
Ya, ada persoalan seperti ini.
Ini seharusnya bisa diantisipasi.
Ya, seharusnya bisa diantisipasi.
Dan ke depannya di proyek-proyek yang lain.
Pembangunan yang lain.
Pemerintah harus lebih mengantisipasi hal hal seperti ini.
Kita lihat ada beberapa proyek.
Di mana terjadi konflik antara penduduk dengan proyek tersebut.
Jadi ini harus diantisipasi supaya tidak terulang kembali.
Kalau pemerintah daerah ataupun Pemprov DKI.
Selalu mengatakan mereka akan direlokasi.
Kemudian pembangunan rusunawa.
Atau mereka akan dibangunkan shelter sementara.
Tapi di satu sisi mereka juga pastinya berpikir untuk mencari.
Mereka bisa mencari nafkah, Pak.
Karena kadang-kadang di antara mereka pastinya mengais rejeki tidak jauh dari tempat tersebut.
Itu yang acap kali tidak dipikirkan oleh pemerintah daerah.
Terkait dengan masalah relokasi.
Lalu bagaimana Anda memandang hal ini?
Sehingga nanti ke depannya.
Tidak hanya warga dipindahkan.
Tetapi juga dipikirkan bagaimana.
Ke depannya sustainability ekonomi mereka.
Sehingga mereka bisa tetap hidup.
Dan mereka tetap bisa bekerja.
Jadi dalam hal pembangunan, proyek pembangunan seperti ini,
Tidak boleh hanya fokus kepada aspek teknisnya saja.
Bahwa bangunannya ada.
Megah dan sebagainya.
Ini juga aspek manusia yang ada di sekitarnya. Ya.
Sehingga ini perlu dilakukan dialog sejak awal proses.
Kemudian bisa melibatkan.
Lintas sektor dan NGO NGO.
LSM LSM yang bergerak dalam pemberdayaan masyarakat.
Dan itu pelibatannya sejak awal.
Tidak di akhir-akhir ketika sudah menjadi masalah.
Sehingga pemerintah yang
Baik atau kebijakan yang baik.
Itu adalah yang mencegah masalah.
Bukan atasi atau memadamkan masalah.
Tetapi kita belajar dari masalah ini.
Belajar dari hal ini.
Ke depannya harapkan pemerintah DKI Jakarta.
Dalam proyek-proyek pembangunannya.
Lebih mengedepankan partisipasi.
Dan melibatkan banyak pihak.
Dialog dan mencari solusi.
Berarti Anda katakan ini termasuk terlambat ya Pak.
Untuk melibatkan segenap aspek terkait.
Memberdayakan masyarakat sekitar.
Kawasan JIS sendiri terkait.
Bagaimana memberdayakan mereka.
Kemudian memberikan kesempatan kerja.
Tidak hanya sekedar pembangunan infrastruktur.
Relokasi seperti itu, Pak.
Ya, lebih baik terlambat.
Daripada tidak sama sekali.
Yang tidak manusiawi seperti itu.
Itu tidak boleh terjadi.
Kebijakan dari pemerintah DKI.
Untuk mencari solusi yang lebih manusiawi.
Dan mencegah masalah-masalah.
Yang lebih besar lagi ke depannya.
Pak, ini terkait dengan penggusuran.
Kemudian juga penertiban ini.
Seperti hal yang selalu jamak terjadi di Jakarta.
Mungkin juga di kota besar lain di Indonesia.
Lalu seperti apa sebenarnya kebijakan yang tepat?
Tadi Bapak katakan.
Ada faktor sosial kemanusiaan.
Lalu seperti apa sehingga tidak terjadi konflik?
Ke depannya dan juga melibatkan pihak-pihak.
Dan variable yang setidaknya.
Tidak dadakan nih untuk melakukan perbaikan.
Dan juga evaluasi ke depannya.
Ya, perencanaan proyeknya.
Harus lebih baik.
Kemudian harus melibatkan.
Dan harus mengantisipasi persoalan-persoalan.
Yang akan terjadi.
Ya. Sehingga kalau memang.
Pemerintah tidak memiliki kemampuan untuk itu.
Untuk mengatasi masalah.
Karena tidak mau.
Kita tidak mau tentu saja melihat.
Hal hal ini terjadi ya.
Ada kontras ketimpangan.
Antara bangunan megah.
Kemudian di samping-sampingnya.
Ada masyarakat yang hidup sangat mengenaskan.
Ini tidak boleh terjadi lagi di abad 21 seperti ini.
Pembangunan harus lebih partisipatif.
Dan tidak boleh terjadi di DKI Jakarta.
Baik, terima kasih Pak Abdillah Hasan.
Untuk perbincangan pagi hari ini.
Semoga Pemprov DKI Jakarta dan juga pemerintah daerah lainnya.
Mempertimbangkan banyak aspek.
Sebelum melakukan relokasi dan penertiban.
Sehingga masyarakat tidak menjadi korban.
Tapi juga masyarakat juga paham.
Bagaimana mereka menempati suatu tempat.
Sehingga mereka juga tidak merasa nantinya dirugikan.
Dan menjadi timbul kontroversi.
Selamat pagi, Pak.